Seru, seru, seru sih. Soalnya banyak kucing-kucing yang lucu. Oh.
Nah, pertanyaannya adalah siapa yang menentukan apakah seseorang yang diperiksa ini dalam keadaan tidak sehat?
Setiap orang bebas untuk mengonsumsi berapapun nasi kucing yang diinginkannya.
Posisi Anies dan juga Muhaimin di salah satu restoran di daerah Senayan.